Sejumlah fakta baru diungkap dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan.
Komnas HAM yang mengumpulkan informasi di lapangan mengungkap.
Panitia mencetak sebanyak 43.000 tiket dan terjual hingga 42.000 tiket.
Padahal kapasitas resmi Stadion Kanjuruhan hanya mencapai 38.054 penonton.
Berdasarkan temuan ini, Komnas HAM berencana memanggil PSSI, PT Liga Indonesia Baru,
Dan pihak broadcaster yang menyiarkan pertandingan serta ahli hukum olahraga.
Ini postur Stadion Kanjuruhan. Jadi ini resmi, ya, ini angka resmi 38.000 sekian itu ini resmi. Terus ukuran pintu dan lain sebagainya juga ada di sini.
Yang ini yang juga kami dalami, ya, soal tiket yang begitu banyak padahal ini resmi. Gitu.
Tapi kenapa kok Anda pencetakan tiket melebihi dari kapasitas stadion?
Karena itu salah satu yang mengakibatkan.
Apa namanya, situasi ini banyak mengalami jatuh korban.
Hasil investigasi Komnas HAM juga menyebut
Saat kerusuhan terjadi, seluruh pintu di Stadion Kanjuruhan dalam keadaan terbuka.
Namun, pintu yang terbuka hanya daun pintu kecil.
Yang idealnya hanya cukup untuk dua orang keluar masuk secara teratur tanpa berdesakan.
Menurut Komnas HAM, informasi pintu tertutup beredar.
Karena ketika kerusuhan terjadi, penonton tidak bisa melihat utuh pintu yang terbuka akibat berjubelnya manusia.
Sebelumnya, Komisioner Komnas HAM Khairul Anam juga sempat menitikan air mata.
Saat menyebut memiliki video penting yang direkam oleh korban meninggal di Stadion Kanjuruhan.
Dia bisa merekam dari sejak di tribun.
Sampai di titik pintu itu. Dan
Merekam banyak hal.
Dan ini memang tribun yang banyak dibicarakan pintunya tertutup itu terbuka.
Komnas HAM juga menyatakan penembakan gas air mata menjadi pemicu jatuhnya banyak korban.
Hingga peluit akhir ditutup wasit, situasi masih kondusif.
Gas air mata mulai ditembakkan pukul 10.
Detik. Tembakan gas air mata memicu supporter.
Hingga banyak yang terluka dan meninggal dunia karena berebut akses ke pintu keluar.
Tim Liputan CNN Indonesia.